Dalam sambutan yang disampaikan secara daring, Presiden Jokowi mengapresiasi dukungan Partai Gerindra yang ia sebut
Telah memberikan dukungan luar biasa dalam pemerintahannya selama ia menjabat sebagai presiden.
Menurutnya, dukungan tersebut diberikan dalam sejumlah agenda besar pemerintah.
Seperti pengendalian pandemi COVID-19, pemulihan ekonomi, dan berbagai agenda lainnya.
Jokowi pun kembali melontarkan pujian kepada sang Ketua Umum Prabowo Subianto.
Seperti yang telah ia lakukan sebelumnya di berbagai agenda.
Di mana kali ini ia menyebut Gerindra dan Prabowo berpotensi menempati posisi teratas.
Jika semua kader bekerja keras jelang pemilu 2024.
Partai Gerindra potensial menjadi yang teratas.
Dan elektabilitas Pak Prabowo juga potensial menjadi yang tertinggi.
Saya mengucapkan terima kasih dan apresiasi yang setinggi-tingginya.
Kepada Pak Prabowo.
Dan Partai Gerindra atas dukungannya kepada pemerintahan yang saya pimpin.
Dukungan Partai Gerindra sangat membantu pemerintah dalam melakukan agenda-agenda besar bangsa.
Pujian tersebut disambut dengan pujian balasan dari Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Yang mengatakan bahwa dirinya telah menjadi saksi bahwa Presiden Joko Widodo.
Adalah seorang pemimpin yang berani mengambil keputusan penting.
Ia sempat mengungkit bahwa banyak kader Gerindra yang kecewa.
Akan keputusannya bergabung dengan pemerintahan Joko Widodo pasca pemilu 2019 lalu.
Namun ia meyakini bahwa keputusannya saat itu adalah keputusan yang tepat.
Dengan pemerintah yang dipimpin oleh Pak Joko Widodo.
Saya menjadi saksi.
Saya melihat betapa beliau bekerja keras.
Untuk cita-cita yang sama dengan cita-cita kita.
Dan karena itulah saya mendukung beliau.
Dan saya membela beliau.
Dan saya yakin pemerintah beliau akan berhasil.
Prabowo memastikan bahwa dirinya akan mendukung dan meneruskan.
Seluruh kebijakan di pemerintahan Presiden Joko Widodo.